Ibunda datang menyelamatkanmu.
Ibunda sudah katakan semua yang kau lakukan ini sangat berbahaya.
Putriku, bukalah topengmu, Nak.
Kita kembali ke Pajajaran sebelum yang lain curiga.
Ibunda mohon.
Aku terlepas dari kejaran mereka semua.
Siapa penopeng yang tadi berpapasan dengan diriku?
Aku tidak mau memikirkannya lebih jauh.
Saatnya aku mengganti pakaian.
Aku.
Sepertinya ada yang mengikutiku.
Aku tidak mengganti pakaian di sini.
Aku khawatir ada seseorang yang mengetahuinya.
Itu sangat berbahaya.
Aku harus mencari tempat yang lebih aman.
Kau
aku harus mencari tempat yang lebih aman
Kau harus mati malam ini. Jurus apa?
Gusti, sepertinya ada yang ikut campur urusan kita.
Kurang ajar. Mereka harus mati malam ini.
Kita kejar mereka. Ayo. Putriku, putriku ini ibunda, nak. Siapa mereka?
Kenapa mereka membantuku? Ini Ibunda, putriku, Ibunda datang menyelamatkanmu.
Ibunda sudah katakan semuanya.
Lakukan ini sangat berbahaya. Putriku, bukalah.
Topengmu, Nak. Kita kembali ke Pajajaran sebelum yang
Lain curiga. Ibunda mohon. Putriku. Putriku. Gusti Ratu. Dia. Ada apa? Dia bukan
Putriku Rara Santang. Dia itu Prarsini.
Tapi tidak mungkin. Bukankah?
Bukannya Prasini sudah meninggal?
Aku
Aku
Aku
Kau
Ke dalam istana.
Aku harus segera pergi dari sini. Tidak mungkin jika
Menghadapi Rai Prabu Srawisesa karena dia.
Dia pasti akan tahu mengenal.
Jurus-jurusku. Hei penopeng.
Mengapa kau tidak mau menjawab pertanyaanku? Baiklah.
Ya.

Telah kita tolong itu bukan putriku Rara Santang.
Mas Rara Santang tidak mengalami apa-apa. Seperti apa yang dikhawatirkan oleh Gusti Ratu. Tapi Syekh, di mana kita
Rara Santang. Malang sekali nasib.